Di mana nggak di mana.
Ya enggak semua.
Masih banyak kok orang kaya yang tidak pelit.
Ya itu tadi.
Kami sedang membicarakannya.
Saya kira si Marhadi itu mending kita usir saja.
Sebelum tuyulnya memakan lebih banyak korban lagi.
Kemarin kan tuyul itu ngebongkar rumahnya Gozali.
Bapak tidak percaya tentang tuyul.
Nah, sekarang jelas.
Yang disebut tuyul itu siapa?
Sebagai detektif kecil,
Kamu ini bolehlah.
Siapa dulu dong gurunya?
kesari kasihan pak sama si mistam
Cuma Sarip kasihan Pak sama si Mistam.
Dia jadi minder, kurang percaya diri.
Bahkan kabarnya dia berhenti sekolah, Pak. Nah.
Sebenarnya hal ini tidak boleh terjadi.
Pak Marhadi harus bisa.
Menanamkan rasa percaya diri pada Mister.
Mistam harus tahu.
Bahwa cacat tubuh.
Tidak boleh jadi hamba.
bagi si marhadi
Maupun dalam meniti karir.
Nanti. Bahkan kalau bisa jadi pemacu ya, Pak. Wah.
Kamu makin pintar saja.
Siapa dulu dong gurunya?
Pokoknya, kalau orang itu masih bercokol di Cikoneng,
Suasananya makin lama makin gawat.
Kuat benar.
benar bang sikro
Bagaimana kalau tukang tuyul?
Eh, tukang tuyul.
Kalau Marhad itu kita usir saja.
Kalau memang membuat kacau.
Kenapa didiamkan saja?
Atau kalau perlu kita bereskan.
Kayak tukang telur di Kaduangsar itu.
Daripada kita kecolongan lagi.
Mending kita nyolong dia duluan.
Tapi Teteh kira yang mencuri di rumahnya Mang Gojali itu mah.
Tuyul kan berupa anak kecil.
Bisa saja berupa kayak anak kecil.
Tapi kalau perlu,
Dia bisa berbentuk kayak raksasa.
Atau apa saja sesuai dengan apa yang diinginkan, Teh.
Ada apa nih ribut-ribut?
Tuyul itu lagi.
Ya. Manis.
Tambah hebat kamu.
Ngurusin mobil si Hasan.
Mau ke mana dan dari mana?
Ya, biasa Kang Sukro.
Ajak dong kerja di tempat si Hasan.
Mobilnya saja tinggal 2 biji.
Kemarin kan dijual satu ke Marhadi.
Itu kan lebih enak.
Tidak sibuk sih, tidak sibuk.
Tapi bayaran saya juga dikurangi.
Jadi upah saya juga disesuaikan.
Nggak di mana, nggak di mana.
Ya enggak semua.
Masih banyak kok orang kaya yang tidak pelit.
Ya itu tadi.
Kami sedang membicarakannya.
Saya kira si Marhadi itu mending kita usir saja.
Sebelum tuyulnya memakan lebih banyak korban lagi.
Kemarin kan tuyul itu ngebongkar rumahnya Gozali.
Tadinya saya kira.
Tapi waktu dia mencongkel lemari,
Masa suami saya mau membuka lemari saja harus mencongkelnya?
Iya, bisa pakai kunci kan?
Tidak berupa anak kecil.
Badannya ya segede suami saya itu kok.
Mukanya pakai topeng.
Tangannya pakai sarung tangan.
Dan pakaiannya hitam-hitam.
Ih, namanya juga setan.
Setan mah mau jadi segede ayam bisa.
Mau jadi segede gunung juga bisa.
Mau menghilang juga bisa.
Abis sebel, Kang Gojali mah orangnya cemburuan.
Pantesan tuyulnya masuk kamar kamu.
Lagi. Ah, mesra jadinya. Menarik juga hasil laboratorium ini. Ternyata pada sarung ini terdapat kadar minyak yang cukup.
Di sini petugas lab menemukan ada kadar minyak dan bensin yang cukup kuat.
Ditambah sedikit solar, dan ada juga sedikit bubuk karbon dioksida.
Kita harus berbuat. Kalau tidak, maka korban akan semakin banyak.
Dan itu meresahkan, merongrong ketenteraman hidup kita.
Kita semua harus membulatkan tekad. Kita harus berani bertindak.
Apa tindakan kita?
Mengusir pengacau ini dari desa ini.
Usirlah dia yang membuat desa kita tidak tentram.
Orang yang membuat dan memelihara makhluk yang merugikan kita semua.
Sengaja hari ini Pak Hasan saya undang kemari.
Karena saya dengar Pak Hasan juga termasuk salah seorang warga yang pernah kehilangan uang belakangan ini.
Betul, Pak Mail.
Waktu saya terima uang dari Kang Marhadi, saya hitung ada 5 juta rupiah.
Waktu saya bayar untuk pembelian tanah, saya hitung lagi, kurang 200 ribu, Pak.
Heran saya mah, Pak.
Apa ada orang yang Bapak curigai?
Tapi di Cikoneng, Pak, orang sekarang sedang ramai membicarakan masalah tuyul, Pak.
Pak Hasan, kita ini sebentar lagi akan memasuki tahun 2000.
Jadi saya kira sudah tidak pantas lagi kalau hari ini Pak Hasan masih saja membicarakan masalah tuyul.
Begini Pak Hasan.
Pak Gojali baru-baru didatangi maling.
Dan kebetulan setelah mengikat Nyi Gojali, maling itu ketinggalan sebelah dari sarung tangannya.
Apakah Pak Hasan pernah melihat sarung tangan yang serupa dengan ini?
Tidak pernah.
Pak.
Coba Bapak ingat-ingat dulu.
Karena setelah diperiksa di lab, ternyata sarung tangan ini milik seorang sopir atau montir.
Pokoknya ya mereka yang selalu berhubungan dengan mobil atau motor.
Tapi anak buah saya, Pak, selalu menggunakan sarung tangan seperti ini kalau bekerja, Pak.
Ya, tapi kan.
Banyak orang yang punya sarung tangan seperti ini.
Itu tidak masalah, Pak.
Kami bisa membedakan si pemakai atau orang yang kebetulan sama memakai barang seperti ini.
Apakah Sawil itu pegawai Bapak?
Dia itu montir yang biasa merawat kendaraan saya, Pak.
Kalau begitu sekarang tolong Bapak tulis dengan jelas nama dan alamatnya.
Pak Hasan tidak perlu khawatir.
Saya akan rahasiakan apa yang kita bicarakan hari ini.
Saya jamin itu.